Seorang pemotor di Bogor tergeletak kritis di tengah jalan setelah bertabrakan dengan sebuah minibus.
Diduga kecelakaan terjadi akibat pemotor yang ugal-ugalan saat berkendara.
Detik-detik evakuasi korban kecelakaan di Jalan Raya Ciampea, Kabupaten Bogor berlangsung dramatis.
Rabu sore pria yang belum diketahui identitasnya ini diangkat warga ke pinggir jalan pasca kecelakaan yang dialaminya.
Korban tak sadarkan diri hingga membuat warga ikut panik.
Menurut saksi, kecelakaan berawal ketika minibus dari arah Ciampea menuju Bogor.
Tabrakan dengan sepeda motor yang dikendarai korban dengan kecepatan tinggi dari arah berlawanan.
Terus langsung nabrak mobil. Nabrak mobil. Adu domba. Tadinya Oh, adu domba. Terus korban.
Adu mulut sempat terjadi antara sopir minibus dan warga saat korban akan dievakuasi ke rumah sakit.
Korban akhirnya dibawa ke rumah sakit terdekat menggunakan angkot, sementara motor korban rusak parah di bagian depan.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di kedua arah macet sepanjang 2 km.